Febri bantuin ya, Pak. Untuk apa? Febri teh mau belajar masak. Kamu kan mau jadi orang besar, Neng. Kamu tuh mau jadi dokter. Ngapain belajar masak? Udah kamu tunggu.

Iya, Mak. Ya, Mak, Aceng ke rumah Akum dulu ya.
Takut tukang sayurnya lewat ya.
Kalau dibilangin selalu begitu.
Apanya, Kum?
Kamu beneran bisa ngaji?
Abah saya itu galak.
Saya disabet itu pakai rotan.
Supaya nggak disabet pakai rotan.
Terus kamu kenapa tidak mengajarkan Jeniper?
Saya kan bukan guru atukum.
Kamu kan bisa mengajarkan Jennifer.
Seperti abah kamu mengajarkan kamu.
Abah saya itu udah gak ada, akum.
Abah saya itu udah meninggal.
Kan kamu bisa mengajarkan Jennifer.
Seperti abah kamu lagi mengajarkan kamu dulu.
Kan tadi saya udah bilang.
Kalau saya ini bukan guru.
Kalau abah saya mah memang guru ngaji.
Kalau kamu tidak bisa mengajarkan Jennifer.
Berarti kamu juga tidak bisa mengajarkan saya dong.
Iya, kamu bener, Kum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf nih, assalamualaikum ya.

dia tidak lagi nurut sama saya
tapi nurutnya apa bu
dia udah selesai
dia udah selesai
dia udah selesai
Nurut sama saya.
Tapi nurutnya sama
Guru Yola ini.
Si Dadang mah anehnya, Doi.
Anaknya berubah baik malah pusing.
Di mana-mana orang berubah buruk baru pusing.
Debbie jadi baik.
Nasib saya bagaimana di Ciraos?
Lagi mumet kepala saya.
Pagi-pagi Mas Suha udah marah-marah ke saya.
Cuma gara-gara pengajian di musola.
Saya teh heran.
Padahal Mas Suha teh bukan emak saya.
Saya tuh cuma menantunya.
Bukan anak kandungnya.
Hobi bener marah marahin saya.
Ya emang bukan, Ceng.
Mas Suha ya Mas Suha begitu.
Lagian kamu juga aneh kan.
Kamu dimarahin tiap hari sama Mas Suha.
Kok baru sadar sekarang?
Itu gara-gara si Kusoy itu.
Pakai ngajarin anak anak ngaji segala.
Itu kan bagus, Ceng.
Ya bagus, Kum.
Tapi saya dimarahin terus sama Mas Suha.
Atau begini, begini, begini.
Saya punya ide.
Bagaimana kalau kita belajar ngaji?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Debbie jadi baik, saya stres.
Terus kalau saya ikut ikutan baik,
Terus saya nggak pamer lagi gitu.
Keenakan Aceng dong, Kum.
Jadi nggak kelihatan dia susahnya. Emang saya nggak susah.
eh itu lah

Sampai detik ini.
Aku itu masih belum menemukan.
Titik kejelekan dari tulisannya aku.
Ya mama juga nggak tahu tuh.
Cuman mama tuh ngerasa kayaknya.
Mama tuh gak ada di tulisan kamu gitu loh.
Berarti aku harus tulis ulang dari awal.
Ya sebaiknya begitu, Tut.
Daripada kamu nulis tapi salah.
mendingan ulang dari awal
Mengulang dari awal daripada kamu melakukan tulisan yang salah.
Oks, nggak apa-apa kalau gitu.
Sekarang di musola itu ada pengajian seminggu sekali.
Terus yang ngajak itu si Kang Kusoy.
Kalau gitu mulai sekarang aku mau pindah aja guru ngajinya.
Gak usah tuh.
Mendingan pokoknya sekarang tuh ya, kamu ngaji konsentrasi sama Pak Kemet aja terus.
Bukannya Mams itu gak suka kalau aku belajar ngaji sama Pak Kemet.
Ih, kamu mah sekarang kan keadaan sudah berubah.
Ya mama harus menyesuaikan keadaan itu.
Kang Kusoy aja yuk.
Sama Pak Kemet aja.
Lebih senior, ilmu agamanya lebih tinggi.
Pasti jadi lebih bagus.
Pak Kemet aja ya.
Asih teh seneng ngeliat Kang Bagja mau ngajarin anak-anak di Cidahu mengaji.
Kalau ada suara pengajian setiap hari teh, siapa tahu Cidahu kayak seperti dulu.
Jadi tenang, sejuk.
Nggak cuma bunyi suara pabrik doang.
Saya teh cuma pengen melihat anak-anak di Cidahu merasakan seperti apa yang kita rasakan di waktu dulu.
Indahnya belajar mengaji.
Kalau melihat Akang ngajar ngaji teh, Asih jadi teringat Mang Basri.
Almarhum bapaknya Akang yang dulu ngajarin kita ngaji waktu kecil.
Cara Akang mengajar teh sama seperti beliau.
Sabar dan berwibawa.
Bagaimana kalau Asih jadi guru ngaji juga?
Ngajarin anak perempuan.
Gak apa-apa, malu aja.
Ya udah, Kang.
Kalau gitu sampai ketemu besok ya, Kang.
Teh kamu.
Febri bantuin ya, Pak.
Febri teh mau belajar masak.
Kamu kan mau jadi orang besar, Neng.
Kamu tuh mau jadi dokter, ngapain belajar masak?
Kamu tunggu sana saja.